Berikutnya, Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang menghadiri acara peletakan batu pertama pembangunan Rusunawa Pondok Pesantren As'adiyah di Pulau Sebatik, Kabupaten Nunukan, Provinsi Kalimantan Utara.
Turut hadir dalam kegiatan ini Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin beserta istrinya Hajah Wuri Ma'ruf.
Agenda Wakil Presiden Republik Indonesia Kiai Haji Ma'ruf Amin di Pulau Sebatik diawali peletakan batu pertama pembangunan Rusunawa Pondok Pesantren As'adiyah di Sebatik di kawasan Pondok Pesantren yang terletak di Desa Sungai Nyamuk, Kecamatan Sebatik Timur pada Kamis 3 Agustus 2022.
Wakil Presiden didampingi Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang dan sejumlah pejabat ada dalam kegiatan ini.
Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin mengatakan, pesantren As'adiyah memiliki santri mencapai 2.000 orang lebih, sehingga banyak muridnya tinggal di rumah penduduk.
Hal inilah yang menyebabkan pentingnya dibangun rusunawa di Pondok Pesantren As'adiyah, sehingga para santri tidak perlu lagi tinggal di rumah warga.
Selain itu, adanya Rusunawa bisa memfasilitasi para santri dari negara tetangga yang ingin belajar di Pondok Pesantren As'adiyah.
Sementara itu, saat ditanyai oleh awak media terkait masih adanya mata uang asing ringgit yang digunakan oleh masyarakat perbatasan untuk bertransaksi, Ma'ruf Amin memberi kesempatan ke Gubernur Kalimantan Utara untuk menjawab.
Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang memastikan tidak ada transaksi yang menggunakan mata uang asing selain rupiah di wilayah perbatasan.
Selain itu, Pemprov juga selalu mensosialisasikan hal ini di Pulau Sebatik.
Ini adalah mata uang rupiah. Tidak ada yang menggunakan mata uang selain rupiah.
Karena Pemprov sosialisasi maupun bangga dengan rupiah di Pulau Sebatik ini.
Jadi tidak ada lagi transaksi menggunakan uang ringgit di Pulau Sebatik ini. Terima kasih, Pak.
Setelah menjawab pertanyaan dari awak media, Wakil Presiden didampingi Gubernur Kalimantan Utara menyapa seluruh anak-anak santri dan melanjutkan perjalanannya menuju Kota Tarakan.